Bencana tanah longsor masih mengancam beberapa daerah di Indonesia.
Akibat curah hujan yang tinggi.
Di ruas tol Cipali, Subang, tanah longsor membuat bahu jalan ambles.
Adapun di Trenggalek, Jawa Timur, tanah longsor menutup akses utama desa Terbis.
Dan merusak rumah warga.
Sedangkan yang terjadi di Manado menelan dua korban jiwa.
Ancaman tanah longsor dan amblesnya bahu jalan.
Terus terjadi di ruas tol Cipali, Subang, Jawa Barat.
Di kilometer 93 jalur A, Kalijati, Subang.
Bahu jalan sepanjang 5 meter ambles hingga sedalam 8 meter akibat tanah longsor.
Petugas memberi rambu peringatan di titik longsor.
Agar kendaraan tidak melintas terlalu dekat.
Bencana tersebut mulai terjadi pada Kamis malam.
Setelah wilayah Subang diguyur hujan deras.
Selain itu, tanah longsor terjadi di kilometer 8.
Wilayah Cipendeuy, dan kilometer 106 wilayah Dawuan, Subang.
Diduga ini akibat tingginya curah hujan.
Jadi tanah yang ada di tebing bahu jalan tergerus sama air hujan.
Sementara itu tanah retak terjadi di Desa Terbis, Trenggalek, Jawa Timur.
Akibatnya sejumlah rumah warga rusak.
Dan akses utama desa yang baru dibangun beberapa bulan lalu hancur.
Sehingga tak bisa dilewati kendaraan.
Sekretaris Desa Terbis.
Nur Hadi mengatakan jumlah fasilitas umum yang masuk kawasan.
Yang terkena dampak tanah retak ini.
Kini bertambah dari 20 unit menjadi 34 unit.
Diperkirakan pergeseran tanah dalam sehari terjadi lebih dari 20 cm.
Bahkan, jalan utama desa saat ini ambles hingga 2 meter.
Menambah 34 rumah yang terdampak.
Jadi kemungkinan ini akan bertambah.
Karena hujan tetap turun.
Pergeseran tanah semakin cepat, semakin dalam.
Dua warga menjadi korban tanah longsor pada Kamis malam.
Bronjong yang menahan tebing longsor dan menimpa dua rumah.
Satu korban ditemukan pada Jumat subuh.
Dan langsung dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara.
Sedangkan korban lain belum ditemukan hingga Jumat siang.
Wahida Nurul Safura, CNN Indonesia.